Pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat Sudrajat Ahmad Syaikhu mendatangi calon Gubernur Ridwan Kamil untuk mengucapkan selamat atas hasil rekapitulasi KPU yang memenangkan pasangan Rindu pada Pilgub Jabar 2018.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat Sudrajat Ahmad Syaikhu bertemu dengan calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di Kota Bandung pada Senin siang.
Keduanya hadir untuk memberikan selamat kepada pasangan Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum yang unggul berdasarkan hasil rekapitulasi KPU Jawa Barat.
Pasangan Sudrajat Ahmad Syaikhu pun mengucapkan terima kasih kepada rakyat Jawa Barat yang telah mengikuti dan menyalurkan hak pilihnya dengan aman dan lancar sehingga proses pilkada serentak di Jawa Barat berjalan aman.
Keunggulan pasangan itu kami akui sebagai suatu prestasi pilihan masyarakat Jawa Barat.
Untuk itu saya menyampaikan selamat kepada Kang Emil menjadi gubernur terpilih dan Kang Uu menjadi wakil gubernur terpilih periode 2018-2023.
Saya titip, mari kita majukan Jawa Barat untuk menjadi provinsi yang termaju di Indonesia.
Dan saya yakin dengan kepemimpinan beliau dan tim beliau, Jawa Barat akan menjadi masyarakat dan provinsi yang betul-betul maju.